Bu Rosa tahu nggak sih kalau Andin itu yang.
Bu Rosa belum tahu.
Jadi jangan sampai kita keceplosan.
Biar Al dan Andin aja yang ngasih tau ke Bu Rosa.
Mama.
Mama.
Baik.
Aku kangen sama mama. Oh iya? Iya.
Mama juga kangen banget sama anak mama ini.
Eh, ada Bu Rosa.
Apa kabar?

Biar papa sama mama yang jagain Rena ya.
Oke, kalian ngobrol aja dulu.
Udah berat banget.
Mau nggak opa ajarin bikin?
Martabak, tahu martabak gak?
Tahu? Kita bikin sama-sama, oke?
Terima kasih, Pak Surya.
Kita ngomong di tempat lainnya, mah.
Kita datang sini mau ada perlu sebenarnya.
Ya, ada bisa saya bantu?
Bapak kenal nggak?
Dengan yang namanya Pak Jaja.
Dulu dia itu mantan security di kluster sini.
Iya, tahu, Pak.
Dia rumahnya dekat sama rumah saya.
Oh gitu. Sekarang kerja di mana?
Dia sekarang jadi satpam.
Di gedung perkantoran, Pak.
Tapi saat ini dia lagi sakit, Pak.
Lagi dirawat di rumah sakit Kasih.
Kalau boleh tahu sakit apa ya, Pak?
Aduh, kurang tahu juga ya.
Kayaknya dia sakit kencing manis kayaknya.
Atau apa ya gitu ya pokoknya.
Nggak tahu juga ya. Kalau gitu ada nomor handphone yang bisa dihubungin nggak?
Oh, ada, Pak.
Kalau gitu terima kasih banyak ya, Pak ya.
Siap, sama-sama.
Kita coba temui Pak Jaja besok aja.
Soalnya.
Sekarang udah malam banget.
Pak, kita permisi ya.
Siap. Makasih. Ya, sama-sama, Mas. Makasih, Pak.
Sama-sama.
Kok aneh ya?
Tadi Bu Elsa minta nomor telepon Pak Jaja.
Dan sekarang Pak Nino juga.
Ada apa ya sebenarnya?
Pasti Nino sama Rafael udah nemuin satpam.
Dan minta nomor telepon Pak Jaja juga.
Gimana pun caranya.
Gue harus hubungin Pak Jaja duluan.
Sebelum Nino sama Rafael.
Ya.

Sih?
nanti pak jajah akan datang
Bu.
Kalau gitu gue harus ke rumah sakit.
Tempat dia dirawat besok.
tempat dia dirawat besok
tempat dia dirawat besok
Nah, yuk.
tempat dia dirawat besok
Mau pecahin telur. Oh, sini sini.
Sekarang opa kasih tahu.
Ini dikenain dulu.
Kok bisa sih?
Aku pernah cooking class sama mama.
Setiap dekat dengan Rena.
Hatiku rasanya bahagia sekali.
hatiku rasanya bahagia sekali
Bu Rosa tahu nggak sih kalau Andin itu yang.
Bu Rosa belum tahu.
Jadi jangan sampai kita keceplosan.
Biar Al dan Andin aja.
Ngasih tau ke Bu Rosa.
Ah, bener tuh. Ih, pinter sekali Rena.
Pinter deh. Wah, udah jadi.
Udah menyatu antara kuning telurnya dan putih telurnya.
Kamu ingat Andin? Kita pernah ketemu di taman dan kamu sedang nangis.
Kamu ingat waktu itu mama bilang apa?
Ingat, pernikahan itu bukan suatu peristiwa yang terjadi dalam satu hari.
Itu sebuah peristiwa yang harus kamu jalani bertahun-tahun.
Dan kamu harus melakukan perjuangan untuk mempertahankan itu semua.
Gak semudah itu ketika udah dijalanin.
Roy pernah menyakiti kamu.
Dan kamu sangat marah karena Al tidak terus terang kalau dia itu kakaknya Roy.
Jangan korbankan pernikahan kamu.
Kamu.
Belum tahu.
Yang menahan kamu.
Andai mama tahu masalahnya sebenarnya seperti apa, Ma.
Karena Mas Al menyangka aku adalah pembunuh Roy.
Dan Mas Al menghukum aku dalam pernikahan kami.
Pernikahan kami bukan karena cinta.
Tapi dendam yang sangat mengerikannya hampir merenggut nyawa papa.
Dan aku sulit, Ma, bertahan.
Kalau itu udah menyangkut keselamatan orang tuaku.
Jangan menyerah ya.
Kamu harus tahu one thing.
Al, dia sangat mencintai kamu.
Mama tahu itu.
Jangan menyerah.